Jadi kami sudah bekerja sama dengan beberapa asosiasi, beberapa perkumpulan untuk mulai menyusun protokol kesehatan berbasis teknologi informasi.
Dewan Pers juga sudah mendorong kelompok-kelompok aliansi jurnalis.
Tapi di tengah kota Jakarta, konsep ruang terbuka hijau taman kota udah makin banyak.
Saya ingin menyampaikan seluruh rakyat Indonesia.
Halo Pak Trubus, apa kabar? Sehat, Pak?
Ketika terjadi serangan 7 Oktober oleh Hamas itu.
Jadi ketika misalkan sekarang, walaupun anaknya melaju sebagai dalam kontestasi pemilu 2024.
Terpaksa kehilangan tempat tinggal.
Di mana kalau yield Amerika tinggi, tentu orang akan bergerak ke Amerika.